Saudara, seorang Danramil di Paniai, Papua Tengah gugur ditembak anggota organisasi Papua Merdeka.
Korban ditembak mati saat mengendarai sepeda motor.
Dalam video yang diduga direkam oleh komplotan OPM dan viral kemudian di media sosial.
Tampak korban sudah diincar sebelumnya.
Korban Letda Oktovianus Sugalrey yang merupakan Danramil Aradide Paniai.
Tengah mengendarai sepeda motor seorang diri melewati jalanan yang sepi saat dihadang OPM.
Dan tak berselang lama dalam video amatir terdengar ada suara tembakan dan tubuh korban sudah tergeletak di jalanan dikerubungi sejumlah anggota OPM.
Kapendam 17 Cendrawasih Letkol Infantri Chandra Kurniawan menyebut jenazah Danramil Aradide Paniai.
Letda Infantri Oktovianus Sogalrey yang dibunuh oleh OPM ditemukan setelah sehari pencarian dan sudah dievakuasi ke Nabire.
Chandra menjelaskan Danramil hilang usai keluar kantor pada Rabu siang.
Korban dihadang dan dibunuh anggota organisasi Papua Merdeka.
Di wilayah Pasir Putih.
Tentunya ini menjadikan catatan bagi kita yang selama ini OPM selalu berteriak, menyampaikan pelanggaran HAM, tapi ternyata kita bisa lihat kejadian seperti itu.
TNI, Saudara, mengubah penamaan kelompok kriminal bersenjata atau KKB di Papua.
Menjadi Organisasi Papua Merdeka atau OPM.
Panglima TNI Jenderal Agus Subianto beralasan mengikuti penamaan oleh kelompok tersebut yakni Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat.
Agus bilang TNI tidak akan memberikan ada negara dalam negara dengan tindakan teror OPM.
tni saudara mengubah penamaan kelompok kriminal yang diberikan oleh kkb di papua
Dari mereka sendiri menamakan diri adalah.

Pembunuhan kepada masyarakat, TNI, Polri.
Masa harus kita diamkan seperti itu dan dia kombatan membawa senjata. Saya akan tindak tegas untuk apa yang dilakukan.
Oleh OPM. Tidak ada negara dalam satu negara.
Bagaimana sebenarnya kronologi pembunuhan Danramil di Paniai, Papua Tengah oleh OPM dan
Dari kelompok OPM mana ini para pelakunya? Sudah ada Kadispena TNI Angkatan Darat, Brigjen
Kristomei Sianturi. Selamat petang, Pak Kristomei. Selamat petang, Mbak Audrey. Sebelum saya tanya
Turut berduka cita sedalam-dalamnya, Pak, atas kepergian Danramil yang ditembak, kemudian juga
Dibunuh oleh OPM. Terima kasih, Mbak Audrey. Pak Kennedy Penat, jadi sebenarnya kronologinya seperti apa sih?
Tadi kan Danramil ini seorang diri perginya naik motor, nampaknya sudah diincar lama oleh para
Pelaku? Ya, artinya memang pada tanggal 11 April 2024 sekira pukul 11 waktu Indonesia Timur.
Memang telah ditemukan jenazah atau almarhum atas nama Letnan II Infantri Okto.
Sophianus Sogalrey yang saat ini menjabat sebagai Komandan Ramil 170304 Aradide.
Paniai. Jadi jenazah ditemukan di Jalan Trans Enarotali Aradide, Pasir Putih, Distrik Aradide.
Sebenarnya almarhum sudah meninggalkan pos Koramil itu pada tanggal 10 April 2025.
Sekira pukul 17.00 waktu Indonesia Timur dengan menggunakan sepeda motor Honda CRF Dinas.
Waktu itu mau ke mana rencananya? Nah, artinya kan beliau ini kan sebagai komandan Koramil ya di sana yang
Memang mempunyai wilayah binaan di Aradide itu. Jadi dia melaksanakan komunikasi sosial dengan
Masyarakat di sana sehingga merasa aman karena sudah terbiasa dengan masyarakat di sana gitu.
Kemudian tetapi rupanya hal ini yang dibaca oleh.
Kelompok OPM. Kelompok OPM itu bukan masyarakat Paniai, dia berasal dari tempat lain ya, yang
Yang kita analisa ini merupakan dari Kodap 13 KGPA Nipo Paniai pimpinan Matias Gobai. Jadi dia
Bukan masyarakat di situ. Artinya kalau masyarakat di sekitar PN itu dia sudah memiliki hubungan.
Batin, hubungan keterikatan kekeluargaan yang kuat, yang erat dengan Pak Danramil tadi. Ya, jadi beliau mungkin sudah terbaca, ditunggu.
Dengan keji dibunuh oleh kelompok OPM. Jadi kalau bukan dari orang situ kemudian tiba-tiba sudah
Membidik sampai membunuh Danramil, dugaan motifnya apa sebenarnya? Ya, artinya karena dia komandan Koramil.
Di situ yang selama ini membantu masyarakat, membantu percepatan pembangunan masyarakat.
Melakukan kegiatan teritorial. Inilah yang membuat kelompok OPM tidak senang, ya, masyarakat jadi.
Maju, masyarakat jadi bersimpati dengan TNI, masyarakat jadi cinta tanah air Indonesia.
Nah, inilah yang menurut kelompok OPM justru menghambat dari rencana-rencana mereka sehingga.
Orang ini menurut mereka harus dimusnahkan. Nah, sehingga ketika kita lihat di video, dia sudah ditembak, jatuh, sudah.
Tidak berdaya, masih dibacok lagi di kaki maupun di kepala. Nah, ini tindakan kekejaman atau.
Kekejian yang seharusnya tidak boleh diberlakukan secara hukum internasional juga secara hukum perang.
Sudah menyalahi aturan untuk manusia yang tidak berdaya masih dianiaya.

Pembangunan di sana yang dipimpin oleh almarhum Danramil, berarti ada yang menggerakkan.
Pimpinannya siapa dari OPM ini? Ya, kalau kita lihat bahwa analisa dari Kodap 13
Matius Gobay dan itu mereka itulah yang kira-kira mengganggu keamanan di wilayah itu.
Gitu ya. Sebenarnya kan OPM ini kan terbagi-bagi, tidak ada mereka struktur komando yang pasti.
Seperti dibilang oleh Sambem dan sebagainya, Sambem pun tidak diakui oleh.
Kogoya misalnya. Kogoya tidak mau misalnya melepaskan Philip Martin, pilot yang sedang saat ini ditawan.
Oleh mereka gitu. Jadi tidak ada cerita bahwa mereka punya struktur organisasi yang jelas. Ini kan hanya
Menunjukkan eksistensi mereka saja bahwa saya bisa mengganggu kalian lah. Kalau saya mengganggu, jangan sampai.
Masyarakat cinta kepada Indonesia. Itu. Karena kan saat ini fokus dari program kita adalah bagaimana.
Meningkatkan kesejahteraan masyarakat Papua. Kita ada Inpres nomor 9 tahun 2020 tentang percepatan pembangunan Papua. TNI di situ.
Justru inilah yang dianggap oleh OPM akan menghambat dari upaya-upaya mereka untuk.
Memisahkan TNI dengan rakyat, untuk memisahkan antara masyarakat dengan untuk mencintai Indonesia. Kalau
Sampai dengan sekarang gimana proses pencarian para pelaku ini dan diduga ada berapa pelaku? Tadi kan.
Dari foto kalau tidak salah ada 4 pelaku ya, Pak Kadis?
Ya, itu kan yang terlihat di video ya.
Ini masih pasukan kita di lapangan masih mencari tahu berapa besar kekuatan mereka sebenarnya.
Kemudian mereka berlari ke arah mana.
Secepatnya kita akan tangkap mereka dan kita akan proses hukum.
Kalau tadi kan juga Panglima TNI ya sudah bilang bahwa ada pengubahan penyebutan ya.
Biasanya kita kenal dengan KKB, kemudian ada OPM, sekarang semuanya namanya OPM gitu.
Sebenarnya untuk apa ini pengubahannya? Supaya mempermudah apa?
Ya, artinya kan OPM, kenapa disebut OPM, Organisasi Papua Merdeka.
Kan artinya mereka ini terdiri dari front politik, front bersenjata, front clandestine, front diplomatik di luar negeri, dan sebagainya.
Sehingga secara utuh lebih bagus penyebutan adalah OPM tadi.
Mereka punya front politik, mereka bahkan ada yang di luar negeri sebagainya.
Kalau hanya disebut pakai KKB saja, saya rasa itu tidak mencakup seluruh upaya mereka itu.
Artinya Pak Kristomei sudah terorganisir semua, kemudian juga semuanya punya tujuan yang sama untuk memerdekakan tadi ya, sendiri gitu ya.
Betul, mereka kan berniat untuk memerdekakan diri, memisahkan diri dari Indonesia.
Justru itulah organisasi Papua Merdeka, OPM.
Oke, kalau sampai dengan sekarang.
Akibat peristiwa dari penembakan Danramil?
Gimana kondisi di sana, terutama di sekitar lokasi?
Apakah juga masyarakat mungkin merasa was-was, ketakutan di sana?
Ya, saat ini situasi sih sudah kondusif.
Jadi aparat juga sudah TNI dan Polri juga menjamin keamanan masyarakat.
Anggota sudah keluar termasuk untuk pasukan-pasukan yang memang ditugaskan di sana.
Sudah mengejar keberadaan OPM dan mereka sudah mundur ini.
Mereka tidak akan berani secara terbuka untuk melaksanakan misalnya pertempuran.
Tapi pembangunan terus jalan sampai sekarang meskipun tadi ada peristiwa yang tidak kita inginkan?
Artinya kan ini korban dalam rangka untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat Papua.
Tidak apa-apa, itu sudah memang tugas kami.
Tapi komitmen kita untuk meningkatkan kesejahteraan Papua.
Untuk meningkatkan pembangunan di sana tetap harus jalan terus.
Dan untuk pencarian dari para pelaku sendiri, Pak Kristome,
Juga melibatkan polisi atau masyarakat setempat kah?
Jadi kita kan semua elemen ini berkolaborasi, bekerja sama.
Artinya baik TNI, Polri, masyarakat yang ada di sana.
Yang memang cinta pada tanah air, cinta pada Indonesia.
Tidak semua masyarakat di sana senang pada OPM.
Justru mereka butuh kehadiran kita. Maka.
Makanya beberapa desa malah menyatakan ingin ada TNI di sana.
Karena kita pun melaksanakan pembangunan-pembangunan seperti
Misalnya titik sumber sumber air.
Masuknya listrik ke wilayah-wilayah terpencil.
Bukan OPM, justru OPM OPM yang ada di luar negeri.
Yang berusaha meningkatkan kesejahteraan masyarakat Papua.
Dan melalui peristiwa pembunuhan ini.
Tetap pembangunan di sana berjalan terus ya Pak ya?
Baik, terima kasih Kadispenad TNI Angkatan Darat.
Brigjen Kristomei Sianturi sudah berbagi pandangan di Kompas Petang.